Warga negara asing yang melanggar peraturan di Bali semakin lama semakin terlihat nyata dan banyak.
Peran warga sangat penting dalam melaporkan turis berulah agar negara tidak kalah.
Kita akan melihat apa saja aksi turis yang sudah terjadi di Bali sepanjang tahun 2022.
Diawali dari 28 Februari, warga negara asing asal Rusia yang bekerja dan dideportasi.
Karena bekerja sebagai fotografer.
Inisialnya adalah RZ.
Dia memiliki kartu izin tinggal terbatas atau KITAS sebagai investor.
Kitas sebagai investor, tapi seharusnya dia tidak bekerja di Indonesia.
Lalu yang berikutnya, pada 3 Maret ada dua warga negara lagi-lagi dari Rusia yang dideportasi.
Karena bekerja sebagai pelatih.
Jadi memang dua WNA ini dipekerjakan untuk melatih warga negara asing yang juga berasal dari Rusia.
Karena sama-sama menggunakan bahasa Rusia sehingga dia bisa melatih agar mereka bisa menggunakan sepeda motor di Bali.
RK dan AGR keduanya masuk di Indonesia menggunakan visa kunjungan sehingga ini melanggar peraturan keimigrasian.
Beberapa hari berikutnya, tepatnya seminggu, pada 10 Maret, lagi-lagi ada tiga warga negara asal Rusia.
Sebagai pekerja seks komersial.
Penangkapan WNA berinisial VS, IL, dan TE dilakukan melalui operasi pengawasan keimigrasian di wilayah Bali.
Nah, di sini peran dari warga sangat penting karena ini merupakan salah satu laporan dari warga.
Pada akhir bulan, tepatnya 31 Maret, ada satu warga negara asal Amerika Serikat.
Dan satu warga negara dari Australia yang membentak polisi ketika sedang ada razia kendaraan.
Keduanya melanggar karena tidak menggunakan helm pada saat mengendarai sepeda motor.
Lalu berikutnya kurang dari satu minggu, tepatnya pada 6 April 2023, ada warga negara asing lagi-lagi dari Rusia.
Yang melakukan hal-hal tidak senonoh, yaitu berfoto setengah telanjang di Gunung Agung.
Karena melakukan pelanggaran adat, inisialnya IC menjalani upacara penyucian sebelum akhirnya dikembalikan negaranya.
Kita lanjut, 23 April 2023 ada warga negara Australia yang bekerja menjadi pengajar yoga.
Inisialnya EE, jadi warga negara asal Australia ini tinggal di Indonesia dengan menggunakan izin tinggal terbatas.
Sebagai tenaga kerja asing yang memang masih berlaku.
Namun sayangnya yang menjadi masalah adalah EE bekerja di lokasi.
Yang di luar wilayah yurisdiksinya.
Jadi tidak sesuai dengan seharusnya.
Nah, izin dari EE menyebutkan dia bekerja sebagai pelatih atletik di Kabupaten Badung.
Namun justru ia melatih atau menjadi pelatih yoga di Karangasem.
Jadi lokasinya berbeda.
Lalu di awal bulan ini, 6 Mei, ada dua warga negara lagi-lagi dari Rusia.
Yang menari dengan menggunakan pakaian yang tidak pantas.
Tepatnya di Pura Pengubengan Besakih.
Jadi mereka dilaporkan oleh warga karena memang warga merasa resah.
Karena lagi-lagi ada pelanggaran adat yang berlangsung begitu.
Dan mereka juga langsung dibekuk oleh imigrasi Bali.
Nah, lalu 9 Mei ini ada warga negara Jerman yang overstay.
Karena tidak tanggung-tanggung nih, inisialnya DJ.
Dia overstay hampir 3 bulan atau tepatnya 71.
9 hari lebih lama dari izin yang diberikan oleh pemerintah Indonesia.
DJ juga sehari-hari tidak memiliki uang yang cukup.
Hingga hidup menggelandang yang mengakibatkan DJ dikembalikan ke negaranya.
Dan yang terakhir di pekan ini 22 Mei ada warga negara asing asal Jerman.
Yang menari bugil saat pertunjukan tari di Puri Saraswati, Ubud.
Kabid Humas Polda Bali, Kombes Pol Stefanus Satake Bayu.
Juga mengalami depresi.
DT langsung diperiksa kejiwaannya di Rumah Sakit Jiwa Bangli.
Dan kabarnya akan dideportasi ketika memang kondisi kejiwaannya sehat.
Ya, kita akan lihat jumlah dari warga negara asing yang dideportasi dari Bali.
Ini tepatnya dari Januari sampai dengan April 2023 total.
Ada 101 warga negara asing yang dikembalikan ke negaranya.
Kita lihat di sini.
Dari Rusia paling banyak ada 23.
Inggris ada 8.
Amerika Serikat 7.
Dan beberapa negara lainnya yang jumlahnya hanya satu ataupun dua.
Lalu pelanggaran apa saja yang mereka lakukan?
Di sini kita juga bisa lihat bahwa ada tiga yang paling besar.
Yang pertama adalah izin keimigrasian, ada 10 WNA.
Ini seperti misalnya overstay atau tinggal lebih lama.
Dan yang melanggar hukum lain termasuk hukum adat.
Nah, biasanya kalau melanggar hukum adat, mereka harus menyelesaikan penyucian terlebih dahulu sebelum akhirnya dikembalikan ke negaranya.
Dan memang sejak pandemi, Bali ingin segera bangkit kembali.
Tapi gejolak dan juga aktivitas warga negara asing semakin sering terjadi.
Keamanan di dalam negeri harus tetap menjadi perhatian tinggi sehingga jangan menoleransi pelanggaran yang terjadi.